Ya, pelaksanaan haji tahun ini mendapat banyak sekali apresiasi.
Tidak hanya pemerintah Kerajaan Arab Saudi.
Pengelola jasa maktab pun bisa memberikan layanan terbaik bagi jemaah haji.
Tahapan haji telah usai.
Sejauh ini menyisakan kelegaan.
Butuh kerja keras banyak pihak untuk mencapainya sejak dari jauh-jauh hari.
Tak terkecuali pengelola maktab haji khusus.
sepekan menjelang puncak haji tahun dua ribu tujuh belas
Pengelola Maktab Haji Khusus berbenah menyambut kehadiran belasan ribu jemaah calon haji khusus.
Maktab 112 misalnya.
Menyambut wukuf di Arafah,
Perusahaan Nozoli menyiapkan beberapa perbaikan di maktab ini.
Maklum, 2.800 jemaah pengguna maktab ini berasal dari tiga negara ASEAN.
Indonesia, Malaysia, dan Brunei Darussalam.
Kita bersama membagi teknologi yang baru dalam kemah dengan air cooler atau AC.
Dalam kemah kita bagi double layer.
Jadi udara keluar tidak bersama dalam.
Jadi agak turun berapa dari 11 degree Celsius.
Turun di dalam karena itu double layer.
Air cooler kita pakai teknologi yang.
Ada ducting tapi dari kain.
Kita juga pakai di dapur batu bara.
Apinya dari batu bara, tidak dari kayu.
Janji Jamil terbukti.
Di hari wukuf, seluruh tenda dan akomodasi telah siap menyambut kedatangan jemaah calon haji.
Semua jemaah pun bisa lebih khusyuk.
Mempersiapkan diri menyambut wukuf.
Jelas ada perubahan terhadap struktur tenda di Arafah ini.
Yang kedua, fasilitas pendinginan juga ada peningkatan.
Jadi apa yang telah dijanjikan oleh pihak penyelenggara.
Yaitu Muassasah, hari ini kita saksikan sendiri ada perbaikan.
Jadi tidak saja menyampaikan kenaikan.
Tapi diiringi dengan perbaikannya.
Fasilitas pendingin dan tenda ini sudah hampir rata semuanya.
Serupa dengan Arafah, perbaikan layanan juga dirasakan di Mina.
jum'ah bisa melakukan perbaikan lainan tapi tidak hanya perbaikan lainan

Ini rombongan Zafira udah datang ini, rombongan besar Zafira.
Ini masih separuh dari kloter kita ya.
jadi dari total enam ratus ini masih sekitar dua ratus lima puluh
250, nanti gelombang kedua kita akan datang 350 orang lagi.
Tak hanya pengelola maktab.
Petugas keamanan pun ikut mempersiapkan layanan terbaik bagi jemaah.
Penjagaan sepanjang jalan hingga lokasi pelemparan jumroh.
Menjadi kunci kelancaran pelaksanaan haji di
Baik dan.
Kami juga sempat berkunjung ke beberapa maktab.
Terutama dari daerah kami.
Alhamdulillah tahun ini hotel-hotelnya juga relatif bagus dibanding tahun sebelumnya.
Dan jamaah juga merasa senang, kecuali pada hal-hal tertentu saja.
Dan saya lihat kualitas kamarnya jamaah juga lebih bagus dibanding tahun kemarin.
Dan saya sendiri mengalami jumroh juga lancar, di Arafah juga lancar.
Dan di Masjidil Haram juga.
Kayak kemarin kejadian di sana, pulang dari lempar jumroh.
Itu kan semua orang pada ke situ.
Nah, di situ ada Indonesia juga, ada Mesir, ada Azerbaijan, ada wah segala macam, ada China.
Itu pada duduk di bawah.
Mereka pada duduk di bawah, diusir.
Karena kalau mereka duduk semua di situ, jalan makin nyempit kan.
Kita aja sampai wah gitu.
Nah itu mereka diusirnya pakai mobil patroli gitu sama motor.
Untuk jangan duduk di situ gitu karena bahaya.
Jadi bukan galak tapi tegas.
Karena kalau satu orang ditolerir.
Bisa chaos semuanya, semuanya ngikut.
Kelancaran pelaksanaan Puncak Haji 2017 ini merupakan hasil kerja bersama jemaah haji.
Penyelenggara haji khusus dan pengelola maktab yang bernaung di bawah Muassasah Asia Tenggara.
Kami sangat berharap dan alhamdulillah sinyal dari Pak Dirjen, Pak Sesdirjen.
Dan Direktur Pelayanan Luar Negeri memberikan sinyal yang bagus ke depan.
Mereka akan ikut mengawal khususnya dalam penyediaan tanah.
Penyediaan area di Mina.
Karena hal yang sama dilakukan oleh.

Brunei tahun lalu 400, sekarang menjadi 1.000.
Itu sepenuhnya diakomodir oleh pihak Kementerian Haji.
Demikian juga Malaysia.
Jadi kita berharap nanti ke depan pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Agama sekio Dirjen PHU.
Bisa mengawal kita untuk bisa mendapatkan area yang lebih luas bagi jemaah.
Dukungan pemerintah sebagai penyelenggara haji dipercaya akan memberi banyak manfaat.
Tak hanya mengawasi, pemerintah pun bisa terlibat dalam kerja bersama pelaksanaan Puncak Haji 2018 mendatang.
Mufti Akbar, Mekah.